Pemirsa, senang sekali saya Troy Pantouw bertemu dengan Anda kembali.
Sekarang kita berada di studio BNPB dan hari ini topiknya sangat menarik, mengapa tidak mudik?
Ya, sebetulnya beberapa kali topik ini sudah pernah disampaikan.
Tetapi tentu saja di dalam dialog yang kita lakukan ada hal-hal yang berbeda ya.
Dan bersama dengan para narasumber dan juga kita ketahui bahwa kami di sini menjaga jarak ya.
Mengikuti protokol kesehatan, studio juga sudah disanitasi.
Baiklah, sebelum saya perkenalkan kepada para narasumber yang sudah hadir ya pada hari ini.
Mari kita pakai ini dulu, disinfektan dulu.
Ya baik, pemirsa, kita hari ini akan membahas topik mengapa dilarang mudik ya.
Kita tahu bahwa memang pandemi belum berakhir.
Kendati terjadi penurunan kasus COVID-19 ya beberapa waktu ini.
Namun justru ada data yang menunjukkan.
Menunjukkan ada peningkatan yang cukup lumayan ya beberapa waktu ini.
Jadi artinya apa? COVID-19 masih di depan mata dan belum berakhir sama sekali di negeri kita.
Nah, data yang lain ditunjukkan bahwa selama libur panjang ya, long weekend.
Kemudian setelah itu, dan itu berkisar sekitar 7 sampai 14 hari.
Maka terjadi tingkat penularan COVID-19.
Jumlah kasus orang yang terkena COVID-19 kemudian dirawat di rumah sakit.
Maupun melakukan isolasi mandiri juga terjadi peningkatan.
Nah, hal keprihatinan lain yang perlu diwaspadai.
Itu adalah tsunami COVID-19 yang terjadi di negara tetangga kita.
Dan bahkan juga terjadi juga peningkatan yang cukup drastis ya di Malaysia.
Nah, hal-hal seperti itu patut diwaspadai oleh masyarakat.
Nah, sekarang kita bicara soal Indonesia.
Nah, kita ketahui bahwa pemerintah sudah mengeluarkan peraturan.
Dan juga larangan untuk tidak mudik ya.
Lewat berbagai ketentuan.
Yang sudah dikeluarkan.
Tetapi kendati demikian, masih saja kita mengetahui di lapangan.
Bahwa mobilitas warga ini cukup tinggi.
Nah, untuk itu maka pada hari ini kita akan berbicara bersama dengan para narasumber.
Ya, untuk menambah wawasan kita dan juga menjadikan satu peringatan ya.
Untuk tetap taat ya terhadap protokol kesehatan, untuk tetap mematuhi yang namanya 3M.
Memakai masker, kemudian menjaga jarak, menghindari kerumunan.
Serta mencuci tangan dengan sabun ya, dengan air yang mengalir.
Nah baik, di studio kali ini saya sudah ditemani oleh yang pertama, Dr. Fala Adinda.
Beliau adalah anggota sub bidang mitigasi Satgas Penanganan COVID-19.
Kemudian juga dengan Dr. Fajri Adal, dokter relawan COVID.
19. Selamat sore, Pak.
Dan di koneksi Zoom pada hari ini juga hadir Mbak Adita Irawati.
Staf Khusus Menteri Perhubungan.
Dan juga selaku juru bicara.
Dari Kementerian Perhubungan.
Selamat sore, Mbak Dita.
Baik, kita ketemu lagi untuk kesekian kali ya, Mbak Dita.
Baik, yang istimewa dari bincang-bincang kita kali ini, Dr. Fala, Dr. Fajri ya, Mbak Dita ya.
Ini juga dirilai di platform TikTok juga ini.
Untuk menjangkau lebih banyak audiens begitu.
Semoga makin banyak yang teredukasi ya Pak ya.
Nah, itu yang paling penting ya.
Nah, saya ke Mbak Dita dulu ya, Dokter Falah, Dokter Fajri ya.
Mbak Dita, memang kita sudah sering ya membicarakan tentang hal ini.
Nah, tetapi masyarakat ini kadang-kadang ya masih ngeyel kan Mbak Dita gitu ya.
Atau keras kepala gitu loh.
Bolak-balik dibilangin jangan mudik, jangan mudik, jangan mudik.
Nah, memang saya kepingin ke basic dulu aja lah Mbak Dita ya.
Sebelum kepada concerns yang lebih jauh ya.
Karena terlanjur juga banyak yang sudah ke kampung halamannya dan sebagainya.
Nah, masyarakat ini masih juga bersikeras.
Saya tuh pengen mudik, saya tuh pengen ketemu dengan keluarga saya.
Saya kepingin kangen-kangenan dengan orang tua saya.
Nah, bahayanya di mana sih Mbak Dita ya?
Sehingga pemerintah ini meminta supaya masyarakat itu sudahlah.
Jangan ke mana-mana ya, di kotanya saja, tidak perlu mudik.
Ini bahayanya ada di mana?
Mbak Dita bisa bantu untuk menjelaskan.
Sekali lagi kepada masyarakat.
Saya mungkin akan menyampaikan juga dari sudut pandang transportasinya ya.
Karena transportasi ini kan juga sebagai alat untuk memfasilitasi mobilitas masyarakat.
Kalau kemudian katakan jangan mudik dulu deh, jangan ngeyel gitu ya.
Sebenarnya saya rasa sebagian masyarakat sebenarnya sudah tahu.
Tetapi perlu kami ulang lagi ya, mengapa sih mudik ini sebaiknya tidak dilakukan?
Yang pertama kita tahulah mudik ini.
Ya, kita bilang ritual, kita bilang kebiasaan masyarakat setiap tahun ya.
Dan tidak hanya dilakukan oleh saudara-saudara kita yang Muslim.
Yang non muslim pun juga memanfaatkan libur ini untuk biasanya untuk bepergian ya, untuk wisata.
Nah, mobilitas massa yang jumlahnya massal, masif, dan dilakukan dalam kurun waktu yang bersamaan.
Itu dari lesson learned yang kita dapat dari pembelajaran-pembelajaran.
Dan dari pola-pola yang sudah kami amati di Kementerian Perhubungan,
Itu memang punya.
Potensi untuk menjadi tempat penularan.
Dan juga punya potensi untuk menimbulkan lonjakan kasus gitu.
Sudah beberapa kali lah kita alami itu gitu.
Dan sudah berkali-kali juga pemerintah.
Baik melalui Satgas maupun kementerian yang lain menyampaikan.
Hati-hati gitu kalau melakukan perjalanan dan liburan panjang.
Karena efeknya biasanya terjadi lonjakan.
Nah, ini yang pertama yang kita selalu pastikan masyarakat itu paham ya.
Kemudian yang kedua juga.
Sudah sampai di kampung halaman.
Ini belum tentu juga nanti daerah itu punya akses terhadap tes yang mencukupi ya.
Atau terhadap tracing yang mencukupi.
Jadi kita juga mesti menyadari Indonesia ini luas sekali.
Kalau kita bepergian dari satu kota ke kota lain.
Dari daerah satu ke daerah yang lain.
Bisa jadi fasilitasnya juga tidak seperti di kota-kota besar.
Nah, ini juga harus kita perhatikan ya.
Mungkin Anda sehat.
Tapi ketika Anda nanti sampai daerah tertular atau
Membawa virus itu.
Efeknya itu belum tentu nanti bisa betul-betul ditangani dengan baik gitu.
Karena ketersediaan dari alat-alat itu kan juga tidak sama gitu.
Jadi ini yang kami juga cukup prihatin, Mas Troy.
Sampai hari ini.
Sampai hari ini saja ini sudah kita tercatat ya.
Khususnya untuk yang kendaraan pribadi dan sepeda motor.
Itu sudah lebih dari 138.000 per hari ya.
Mobil yang keluar Jakarta.
Kemudian juga motor ini banyak sekali.
Sebagian memang memenuhi syarat.
Tapi sebagian yang lain itu adalah pihak-pihak yang ngeyel gitu ya.
Kita sebagian sudah putar balikan gitu.
Karena mereka tidak memenuhi syarat.
Tapi ya memang masih aja yang bersikeras.
Saya pikir kita masih ada dua.
Beberapa hari lagi peniadaan.
Mudah-mudahan banyak yang masih bisa menahan diri.
Dan kalaupun yang sudah sampai,
Juga menyadari betul bahwa di daerahnya ini mereka harus bisa betul-betul menerapkan protokol.
Jangan sampai mereka menjadi pembawa virus ini.
Dan malah nanti membahayakan keluarga yang ada di kampung halaman.
Jadi ini sebetulnya masalah.
Bukan hanya masalah keselamatan ya.
Tetapi masalah.
Dan tentu saja ini masalah nyawa kan sebetulnya kan Mbak Dita yang
Yang ingin disampaikan.
Yang perlu masyarakat itu betul-betul waspada.
Dinamika kepentingannya apa pun.
Tetapi yang namanya kebijaksanaan ya.
Itu menjadi penting pada saat-saat ini.
Karena ini sedang kedaruratan kesehatan ya.
Boleh dikatakan ini sedang krisis.
Ya, sedang krisis.
Kalau misalnya terjadi penularan massal.
Dan kita sudah ada contoh kan Mbak Dita ya.
Ada yang mudik di satu kampung.
Hanya satu orang.
Kemudian menularkan keluarganya.
Menularkan jemaah yang waktu itu keluarganya juga hadir di situ ya.
Dalam acara apa ya.
Berdoa ya, sembahyang dan sebagainya.
Dan itu menjadi chaos di daerah tersebut.
Nah, Mbak Dita, sekarang di lapangan ya kita lihat.
Ini tadi Mbak Dita juga menyinggung kan ini.
Pengguna kendaraan masih banyak yang ngeyel.
Kemudian bahkan mereka memaksakan diri untuk menerobos.
Wilayah-wilayah yang sebetulnya tidak.
Boleh dimasuki begitu ya.
Kan sudah ada petugas gitu ya.
Menahan, memblokade, membarikade.
Nah, tindakan tegas apa yang dilakukan oleh petugas di lapangan, Mbak Dita, terhadap
Mereka yang ngeyel yang mencoba untuk bernegosiasi bahkan ya.
Di lapangan dengan petugas.
Bagaimana ya Mbak Dita ya melihat hal seperti ini?
Ya, Mas Troy, kalau kita lihat profil dari orang-orang yang sudah melakukan perjalanan.
Sebenarnya kalau kita bicara transportasi udara, laut, dan kereta api,
Itu relatif sudah sangat disiplin.
Dari semua moda transportasi itu ya.
Jadi sebenarnya di transportasi yang keberangkatannya itu terintegrasi ya.
Di satu titik keberangkatan, di pelabuhan, bandara, atau di stasiun.
Itu sudah sangat bagus screeningnya.
Dan kita lihat dari data yang kita dapatkan dari laporan.
Itu ya memang drastis sekali.
Artinya apa yang menjadi ketentuan itu sudah dipatuhi ya.
Kalau kita bicara kereta, pesawat, sama kapal laut ya.
Atau juga pelabuhan penyeberangan, kapal-kapal penyeberangan.
Memang yang paling menantang itu adalah transportasi darat.
Khususnya kendaraan pribadi dan sepeda motor.
Itu sangat menantang ya, karena berangkat bisa dari mana saja.
Lewat jalan apa saja, di mana di situ memang ada penyekatan.
Dijaga oleh pihak kepolisian beserta unsur-unsur di daerah.
Ya, memang tantangannya adalah ini sekarang masyarakat sepertinya memilih jam-jam tertentu.
Di mana memang situasi dan kondisinya memungkinkan gitu ya.
Kita memang akui mungkin petugas juga kadang tidak sebanding.
Dengan pemudik yang bersikeras mau lewat itu.
Kita tetap menerapkan pendekatan yang persuasif, humanis.
Ya, sehingga ketika terjadi penumpukan yang memang akhirnya agak sulit dikendalikan.
Pihak kepolisian memang kemudian melakukan diskresi gitu ya.
Dengan harapan di penyekatan selanjutnya itu akan dilakukan penyaringan lagi.
Karena kan penyekatannya tidak hanya satu, Mas.
Lolos dikatakanlah di Bekasi, setelah itu masuk ke daerah lain itu akan ada berlapis-lapis gitu.
Ya, kita berharap screening itu efektif dilakukan di titik-titik tersebut.
Di samping juga akan ada random testing di beberapa titik.
Memang tidak di semua titik penyekatan, tapi setidaknya itu bisa men-screening juga ya.
Orang-orang yang melakukan perjalanan yang masih bisa menerabas tadi.
Menerobos titik-titik penyekatan, tapi di satu titik mereka akan terscreening dengan melakukan random testing gitu.
Nah, ini sebenarnya upaya meminimalisir agar orang-orang yang tetap bersikeras dan ngeyel tadi.
Setidaknya ketika sampai di kampung halaman bisa dikurangi potensi menularkannya.
Bahkan sempat ya kita melihat di berita sangat mengenaskan, sangat literally bahwa menerobos itu betul-betul menerobos ya.
Mbak Dita ya, kita lihat ada pengemudi satu kendaraan sudah dicegah ya oleh petugas.
Lalu nekat malah melarikan kendaraannya dengan kencang sekali ya, dan itu membahayakan petugas dan orang lain, pengendara lain.
Tapi ya syukurlah kemudian ya nggak bisa berkutik ya.
Akhirnya ketangkap juga gitu ya, dalam jarak yang relatif dekat.
Dan ini sangat memprihatinkan kan ya Mbak Dita ya, hal-hal seperti ini.
Iya, betul sekali Mas Troy. Ini yang juga kami terus menghimbau kepada masyarakat ya.
Juga kami mohon bantuan juga ini kepada beberapa tokoh masyarakat, tokoh agama, dan juga tentunya pemerintah daerah setempat.
Khususnya pemerintah daerah yang daerahnya itu menjadi tujuan pemudik ya.
Ini karena sebenarnya efeknya akan melibas kita semua gitu. Maksudnya akan berefek kepada kita semua ya. Betul.
Khususnya kepada para pemudik yang nekat tadi gitu.
Mereka mungkin sehat-sehat saja, tapi kan kita tidak pernah tahu.
Apalagi kebanyakan para pemudik naik kendaraan bermotor ini tidak melakukan tes terlebih dahulu gitu.
Ya, dari random testing yang kita lakukan, kebanyakan memang tidak melakukan tes gitu.
Jadi jalan-jalan aja nggak bawa dokumen kesehatannya, Mas. Betul.
Baru ketika di random testing ketahuan mereka nggak bawa kan.
Bahkan ada satu temuan Mbak Dita ya, bahwa ada satu kendaraan memuat penumpang-penumpang dan itu merupakan apa istilahnya itu ya? Gitu.
Charteran gelap ya.
Ya, sewaan. Travel gelap, iya.
Ya betul itu. Ternyata drivernya itu ketika dites acak ternyata terindikasi COVID-19.
Ini kan sangat mengerikan kan Mbak Dita ya, hal-hal seperti itu.
Ya, ini juga salah satu yang kalau travel gelap memang jelas-jelas, Mas, itu dari awal kita sudah betul-betul memberikan tindakan yang sangat tegas.
Kalau itu sudah ketahuan, tentu akan langsung ditahan motor mobilnya ya.
Dan juga kita akan cek gitu surat-surat.
Karena sudah jelas bahwa travel gelap itu sudah jelas tidak berizin, melanggar undang-undang lalu lintas jalan raya ya.
Karena itu plat hitam dipakai penumpang.
Dan sudah jelas pasti protokol kesehatannya juga nggak diberlakukan.
Nah, ini khususnya untuk travel gelap, kami minta juga masyarakat mohon jangan terbujuk dengan rayuan-rayuan yang harganya kadang-kadang tidak masuk akal.
Belum lagi juga keselamatan dan kesehatan Anda tidak terjamin di situ.
Itu yang kami pesankan.
Ya, maunya senang sampai di tujuan, tapi malah bisa sakit semua gitu kan ya.
Bukan dirinya sendiri, tetapi orang lain juga terkena akibatnya.
Bayangkan itu rasa bersalahnya yang tidak tertandingi begitu ya terhadap tindakannya yang tidak bertanggung jawab.
Mbak Dita, terima kasih.
Saya akan kembali lagi ke Mbak Dita.
Mengapa tidak boleh mudik?
Bahaya sekali kan tadi sudah disampaikan.
Dokter bisa menjelaskan dalam konteks kesehatan dan apa pengaruhnya terhadap keselamatan jiwa, dokter?
Jadi perlu dipahami nomor satu,
Sudah ada datanya bahwa.
Semakin banyak orang berpindah, itu virus akan terbawa begitu.
Jadi virus ini itu kan nggak bisa dia terbang sendiri gitu.
Pasti harus ada vektor atau ada orang atau benda yang membawa.
Dalam hal ini manusia yang membawa.
Jadi sudah ada studinya bahwa semakin banyak orang yang keluar rumah, angka penularan kasus akan semakin meningkat.
Itu data dari FKMUI.
Jadi ketika nanti penyebaran semakin meningkat, otomatis.
Artinya, kalau misalnya semakin banyak penularan,
Kan misalnya nih angka kita sehari 4.000.
Tapi kalau nanti makin menular jadi 100 ribu orang misalnya.
Jadi berapa ribu orang.
Otomatis kan yang angka kematian dan sakit yang berat akan bertambah banyak gitu.
Itulah kenapa pemahaman ini harus betul-betul dipahami oleh masyarakat.
Karena masyarakat mikirnya.
Kemarin saya ngeliat tuh ada meme-meme.
Wah, ini lebaran nggak lebar apa.
Namanya mudik nggak mudik.
Mendingan mudik aja sekalian.
Belum tentu tahun depan kita ketemu orang tua lagi.
Itu adalah mindset yang sebenarnya sangat salah gitu.
Bahwa kalau misalnya pandemi nggak kita hentikan sekarang,
Belum tentu nanti kita ketemu orang tua kita.
Atau bahkan kalau kita mudik.
jangan jangan kita nonton orang tua kita malah gak ketemu orang tua kita
Jadi harus berpikir sebaliknya dong.
Itu ada pola pikir yang salah gitu.
Jadi memang itu yang pertama itu.
Yang kedua bahwa.
Memang sebaiknya memang dites.
Sebelum kita bepergian atau berangkat gitu.
Dan bahkan jika dites pun tidak ada alat tes mana pun.
Yang dapat memastikan bahwa kita akan selamanya negatif gitu.
Seumpama kita udah dites PCR atau antigen negatif.
Kalaupun itu betul kita negatif,
Tapi bisa aja kan di jalanan kita.
Apalagi naik travel tadi misalnya.
itu ada kejadian dulu kejalanan aja kalau gak salah
Di berita.
Bahwa satu orang.
Ternyata dia nggak bergejala.
Masalah COVID ini adalah tidak bergejala dan dia bisa menularkan.
Orang tanpa gejala.
Orang tanpa gejala tapi dia udah bisa nularin kuman.
sudah bisa menularin virus
sudah bisa menularin kuman ya virusnya
Sudah bisa ngeluarin virus.
Terus dia naik travel.
Di dalam itu nggak mungkin lah.
Jam, 8 jam perjalanan nggak buka masker.
Nggak mungkin, pasti kan tertutup udaranya.
Satu orang udah bisa nularin semuanya tuh.
Dan itu kejadian, akhirnya tertular tuh semua orang di travel tersebut.
Waduh, saya merinding banget nih, Dok ya.
Membayangkan bagaimana dampaknya terhadap.
Itu kan baru 5 orang yang ada di travel.
Lalu kemudian multiplikasinya. Pulang rumah.
Pas Lebaran makan ketupat bareng sama keluarga besar.
Itu yang nanti kita bahas.
Gimana caranya nih kalau udah pulang?
Dan lucunya dok ya,
Dianggap bahwa kalau sudah swab antigen.
Itu seakan-akan sebagai paspor.
Untuk membuka masker dan menganggap dirinya aman.
Apa betul itu, Dok?
Bahwa PCR itu memang bagus.
Tapi tetap ada yang namanya negatif palsu sekian persen gitu.
Walaupun kecil tapi tetap bisa gitu.
Jadi PCR negatif.
Swab antigen negatif.
Jadi bisa aja kita ketularan di jalanan.
Atau masih masa inkubasi ya.
Jadi ketika virus masuk dalam tubuh kita,
Butuh waktu tertentu.
Sehingga kita menimbulkan gejala.
Atau sampai menularkan suatu penyakit gitu.
Atau sampai tesnya positif.
Itu butuh waktu.
Yang namanya masa inkubasi.
Itu antara 2 hari sampai 2 minggu.
Rata-rata 7 hari.
Nah, kalau orang misalnya nih ketularan baru 2 hari.
Ada nih kejadian.
Saya pernah bacanya di paper di MMWR di CDC.
Pernah dilaporkan bahwa.
Pengen kumpul keluarga gitu.
Jadi keluarga besar di hari raya begitu di sana.
Kemudian 2 hari sebelumnya di swab antigen.
Kemudian kumpul nih.
Hari kumpul.
Ternyata belum bergejala saat kumpul itu.
Tapi 2 hari kemudian saat kumpul-kumpul itu.
Akhirnya itu outbreak besar.
Sekitar hampir belasan orang keluarga tersebut itu kena semua.
Jadi alat tes apa pun tidak akan bisa memastikan bahwa kita
Pasti tidak membawa virus gitu. Ya.
Tapi lebih baik dites memang.
Apalagi nggak dites.
Kemarin menariknya 4.000 orang yang dicek itu kan.
Pas lagi di cegatan itu kan.
Strategi mencegah.
Dan termasuk salah satunya adalah salah apa namanya, persepsi tentang.
Wah, saya udah divaksin, berarti saya tenang nih.
Gitu kan ya.
Saya tidak apa-apa.
Ya, itu kan hal yang sama kan.
Vaksin itu, vaksin COVID-19 belum tentu seseorang tidak akan tertular COVID.
Vaksin itu berguna bahwa ketika dia kena COVID sakitnya nggak berat gitu.
Tapi masih bisa tertular dan menularkan kepada orang lain secara efektif.
Dan ini betul-betul satu peringatan ya kepada kita semua ya.
Agar harus berpikir jangan satu dua kali lagi.
Tapi beratus-ratus kali ya kalau kita itu mau melakukan aktivitas, apalagi mobilitas ya.
Ketemu dengan keluarga kita, orang tua kita, bahkan yang lanjut usia.
Karena kan potensi Risikonya. Risikonya tinggi sekali ya.
dan mungkin punya komor dan mungkin punya penyakit bawaan
Bawaan.
Sehebat apa pun peraturan dirancang.
Kalau misalnya manusianya nakal akan semakin susah.
Inilah kenapa kesadaran kita tuh nomor satu sebenarnya.
itu yang paling penting
Itu kata kunci yang sangat bagus, Dok.
Kesadaran kita itu penting sekali.
Dan itu apa namanya juga memitigasi.
Supaya kita tidak tertular.
Nah ini ada Dokter Fala ini ya.
Dokter, ini fenomena masyarakat yang terjadi gitu.
Masih juga ngeyel, keras kepala, dan juga masih banyak persepsi yang keliru.
Tentang sudah swab antigen, PCR, bahkan vaksin dan sebagainya.
Ini apa yang terjadi nih dokter di masyarakat ini?
Dan sebaiknya mitigasi seperti apa yang harus dilakukan.
Bukan hanya pemerintah ya dokter ya.
Tetapi seluruh komponen.
Itu terutama di Indonesia di mana kita mayoritas adalah umat muslim.
Memang adalah bulan yang ditunggu.
Di mana dia penuh kasih, penuh berkah.
Di mana Idul Fitri kepengennya ketemu dengan keluarga.
Ketemu nini buyut dan lain sebagainya. Iya.
Dan itu sudah berlangsung puluhan tahun.
Di mana sudah menjadi tradisi, sudah menjadi kebiasaan.
Jadi mudik itu menjadi sebuah hal yang menjadi paket di Indonesia.
Sepertinya kalau tidak mudik ada yang kurang.
Sepertinya kalau tidak mudik, Lebaran menjadi hal yang hambar.
Sepertinya kok kalau tidak mudik jadi anak durhaka, nggak ketemu orang tua.
Hal-hal seperti itu harus ada yang meluruskan.
Dan yang meluruskan itu semua pihak.
Dan apalagi ini suasana pandemi.
Jadi kita membutuhkan informasi yang benar, tegas dan bernas mengenai ini semua.
Yang artinya mobilitas massa dalam jumlah besar itu membuat negara akan menjadi kepayahan.
Dalam hal fasilitas pelayanan kesehatan yang nantinya bisa kolaps.
Pemikirannya harus pemikiran dari helikopter yang lebih luas lagi.
Jadi kita tidak bisa memikirkan diri sendiri.
Lalu bagaimana ya?
Kalau dilakukan ya.
Lalu bagaimana kalau yang lain?
Dibutuhkan semua pihak untuk bisa menyelesaikan pandemi.
Dibutuhkan semua orang yang bahu-membahu gotong royong untuk bisa menyelesaikan ini semua.
Untuk bisa menurunkan angka dari korban.
Korban yang berjatuhan karena COVID-19.
Jadi nggak bisa hanya mindsetnya itu saya aman dan saya bisa melakukannya.
Jadi ditahan dulu keinginan untuk mudiknya agar kita bisa menyelesaikan pandemi ini dengan lebih cepat. Ya.
Karena satu orang mudik itu bisa mengajak semua orang dan hingga ribuan orang bisa menjalankan itu secara massal.
Dan pergerakan orang-orang secara banyak. Ya.
Bisa mengkolapskan pelayanan kesehatan.
Dan itu yang selalu ditakutkan.
Dan itulah alasan, itulah aspek.
Pemerintah melarang orang untuk mudik.
Bukan melarang orang untuk
Bertemu keluarganya in per se.
Ya, betul. Bukan hanya sekedar.
Nggak hanya seperti itu.
Tapi bila pergerakan populasi, pergerakan.
Masyarakat dalam jumlah.
Besar. Dan ketika pulang.
Kita semua tiba-tiba.
Angkanya melonjak dan pelayanan kesehatan.
Kolaps, negara akan susah.
Dan itu adalah bagian.
Dari mereka yang
Melakukan apa namanya ya.
Ya itu menularkan itu.
Ya kan ya. Itu bagian orang yang
Membuat apa situasi menjadi bertambah.
Kan kita tidak kepingin.
Seperti negara-negara tetangga kita.
Dan pandemi ini adalah masalah kesehatan. Ya.
Masyarakat yang artinya. Betul.
Tonggak, ujung tonggak dari
Penyelesaian pandemi ini adalah.
Masyarakat. Mudik dilakukan.
Oleh masyarakat. Oleh karena itu,
Kita harus menyelesaikan penyelesaiannya.
Adalah masyarakat tidak mudik.
Dok, ada juga yang
Tahu ya bahwa dia tidak.
Tidak mau mudik dan sebagainya.
Tetapi sekitarnya ya yang.
Keras kepala dan malah.
Bicara sama orang tersebut.
Nggak apa-apa gitu. Nah, sekarang
Ada teknik nggak untuk menyampaikan?
Apa namanya, mengconvince.
Gitu kan ya orang ini.
Meminjam ayat Al-Quran.
Ini dalam suasana bulan suci.
Ramadan. Iya. Sampaikan walau
Hanya satu ayat. Baik. Ya. Jadi
Selalu sampaikan informasi.
Yang benar. Oke. Dari
Satgas, dari pemerintah. Rasanya
Kita tidak kekurangan informasi yang
Benar mengenai pandemi. Baik. Rasanya.
Kita tidak kekurangan.
Media-media yang cukup.
Kredibel untuk bisa.
Menyampaikan bagaimana caranya agar.
Mudik secara virtual.
Rasanya kita tidak.
Kekurangan teknologi untuk bisa saling.
Tersebut untuk bisa berbagi.
Rindu. Karena di saat pandemi.
Sekarang tidak bertemu adalah.
Mengungkapkan rasa cinta paling besar.
Kepada keluarga kita. Iya.
Jadi ada banyak cara sebetulnya.
Yang bisa dilakukan dan.
Marilah kita mengikuti informasi-informasi.
Maksud saya yang memang.
Kredibel ya. Ya seperti hari ini.
Melalui YouTube BNPB Indonesia.
Kemudian lawan COVID.
Lalu juga ada di TikTok.
Lawan COVID juga, dan kemudian.
Ada informasi ya yang
Pemirsa bisa dapatkan.
Dan masih banyak lagi, termasuk
Di kementerian dan lembaga.
Karena terlalu banyak hoax ya.
Di antara masyarakat ini.
Sehingga membingungkan masyarakat, ya kan.
Bukan hanya masalah.
Tetapi masalah kesehatan kan.
Dr. Fajri, ini terlalu banyak hoax ya.
Yang beredar di masyarakat.
Saya mau ke Mbak Dita dulu sebelum ke
Fajri sama Dr. Fala, Mbak Dita.
Ada yang sudah berada.
Di tempat atau lokasi.
Entah itu kampung halaman atau tempat.
Tujuan dan sebagainya dengan berbagai.
Alasan. Ya artinya.
Sudah ada di situ. Nah, berarti.
Kita mensikapi bagaimana.
Kemudian nanti arus balik.
Lebaran ini, bahkan liburan.
Dijelaskan persiapan-persiapan apa.
Saja kayak memang ini menjadi berat ya.
Buat pemerintah dan juga aparat.
Tetapi tentu saja kita ingin
Mendengar bagaimana persiapannya.
Coba melakukan kajian ya.
Dan juga survei untuk memprediksi.
Kira-kira arus balik ini akan
Terjadi polanya seperti apa.
Kita melihat bahwa akan
Terjadi lonjakan arus balik.
Dan H+7 dari.
Lebaran, ya, H+3.
Ini polanya terjadi hampir di semua.
Sepertinya yang paling tinggi.
Itu akan terjadi untuk kendaraan-kendaraan.
Darat ya, termasuk yang tadi.
Motor dan kendaraan pribadi.
Seperti pesawat, kemudian.
Kapal, kereta api, sekali lagi.
Ini untuk kembali kan juga sama ya.
Mereka akan melewati.
Simpul-simpul keberangkatan. Jadi memang.
Screeningnya lebih mudah dan.
Di situ juga ada syarat perjalanan.
Yang kembali diperketat ya.
Kalau setelah tanggal 17. Setelah tanggal 17.
Ini kan nanti perjalanannya akan.
Diperketat dengan hasil.
Tes negatif COVID itu hanya berlaku.
Kali 24 jam. Kembali lagi.
Seperti masa sebelum peniadaan.
Mudik. Nah, sementara.
Untuk kendaraan darat ini memang.
Sesuai ketentuannya sebenarnya kan hanya
Berupa himbauan ya, himbauan untuk
Mereka akan sangat dimungkinkan akan terkena.
Random testing di tengah perjalanan.
Nah, kami sedang mengusulkan.
Mas Troy, khusus untuk sepeda motor dan
Kendaraan pribadi ini untuk
Dilakukan random testing.
Yang lebih banyak. Ya, lebih banyak.
Secara titik-titik tempat.
Diselenggarakannya random testing itu.
Khususnya di beberapa
Titik kota yang kita sudah.
Amati ini akan menjadi tempat.
Orang lewat harus.
Balik lewat dan itu volumenya banyak.
Ada beberapa kota yang sudah kita identifikasi.
Termasuk di Madiun ya, di Ngawi juga.
Kemungkinan besar akan dilakukan itu.
Dan akan dilaksanakan secara gratis.
Jadi kita betul-betul.
Jangan sampai katakanlah ya.
Ada virus yang sudah dibawa ke kampung.
Halaman. Mudah-mudahan bisa.
Nakes setempat. Ketika balik ke Jakarta.
Juga jangan ditransmisikan lagi gitu.
Jadi ini yang kemudian kita.
Lakukan dengan cara screening di beberapa.
Titik yang lebih banyak dan juga.
Volumenya, alat ujinya juga.
Lebih banyak. Kita kerjasama.
Tentu nanti dengan Kemenkes dan juga tentu.
Satgas COVID. Ketika itu kemudian.
Dilihat ada yang.
Ya, Mbak Dita. Lalu.
Apa sudah dipersiapkan antisipasi?
Pengendara tersebut, Mbak Dita.
Ya, tentu sesuai prosedurnya.
Ya, Mas, kalau ada yang reaktif.
Karena ini nanti kan alatnya adalah.
Untuk screening ya, bukan.
Diagnosis, tentu nantinya kalau reaktif.
Akan ditindaklanjuti dengan.
Pemeriksaan lebih lanjut ya.
Akan dites PCR. Ya, ini.
Memang satu challenge tersendiri karena
Daerah-daerah yang dilewati ini kan.
Sekali lagi akses terhadap
Alat tesnya, kemudian ketersediaan.
Infrastruktur kesehatan mungkin juga tidak.
Sama. Ini yang sekarang ini sedang kami
Persiapkan, Mas Troy. Nanti malam kami
Rapat koordinasi lagi dengan.
Lintas kementerian memastikan bahwa.
Rencana-rencana itu realistis untuk kita.
Lakukan. Jadi alat juga.
Kita siapkan melihat dari
Data yang sudah mudik, keburu mudik.
Baliknya akan berapa jumlahnya.
Itu yang kita coba jadikan acuan.
Gitu. Ya ini semua.
Upaya kita lakukan lah. Sekarang.
Sudah banyak yang keluar ya, tentu ketika.
Balik lagi kita upayakan mereka.
Adalah orang-orang yang bisa terscreening.
Dan tidak punya potensi untuk.
Menularkan lagi. Gitu, Mas Roy.
Baik, ya Mbak Dita.
Seperti biasa karena kita
Kan nggak mempunyai luxury time ya.
Waktu kita nggak banyak ya. Saya harus
Berbagi juga kepada beberapa narasumber ini.
Nah, Mbak Dita, di ujung.
Daripada apa yang disampaikan.
Oleh Mbak Dita ya, karena ini kan.
Ya, dalam beberapa
Waktu lagi sudah Lebaran ya.
Dan kemudian hiruk pikuk.
Mungkin agak meredah ya tentu saja.
Karena kan sedang merayakan.
Hari besar begitu. Tetapi kemudian.
Efeknya seperti Mbak Dita sampaikan.
Itu beberapa hari setelah.
Hari Raya Idul Fitri ya.
Pokok yang Mbak Dita perlu.
Sampaikan kepada warga ya.
Menjelang Hari Raya.
Lebaran ini dan kemudian.
Setelahnya yang kita
Khawatirkan nanti malah.
Terjadi transmisi arus.
Balik ya, mereka yang
Apa namanya, terkena.
Atau terinfeksi COVID-19.
Silahkan Mbak Dita.
Baik, Mas Troy. Ya, ini.
Kita masih H-2 dari.
Sebelum hari Lebaran ya.
Kita melihat masih akan.
Ada arus yang berusaha untuk.
Mudik itu kami di perhubungan.
Masih melihat adanya potensi itu.
Sehingga malam ini juga.
Dan sebenarnya sudah dimulai dari hari-hari.
Awal pelarangan, petugas itu.
Diturunkan dan akan.
Ditambah lebih banyak gitu, karena kita.
Mengantisipasi masih akan ada lonjakan.
Itu khususnya pengendara sepeda motor.
Dan kendaraan pribadi. Sekali lagi.
Dua moda ini yang memang sangat.
Potensial untuk terjadi lonjakan.
Nah, kami tentunya masih berharap.
Ya, dengan meminta.
Kepada masyarakat ini bahwa.
Kembali lagi, kalau mereka masih
Bersikeras itu sebenarnya efeknya tidak.
Ke mana-mana, efeknya ke diri sendiri kok gitu.
Ke diri sendiri dan orang terdekat.
Jadi tolong yang masih belum pulang.
Bahwa masih banyak sekali potensi yang akan terjadi.
Anda bawa virus itu dan merugikan.
Keluarga di rumah.
Orang terdekat sendiri. Itu yang pertama.
Yang kedua, kalau yang sudah ada.
Di kampung halaman saat ini tentu.
Jaga-jagalah prokes ya.
Akan ada aktivitas silaturahim, ketemu.
Sama saudara. Bisa jadi Anda cium tangan.
Itu benar-benar tolong betul-betul.
Sudah terlanjur di kampung nih ya. Jadi.
Ya, sama-sama sekarang kita juga.
Mencegah ini jangan sampai terjadi penularan gitu.
Dan nanti yang ketiga.
Ketika balik ke Jakarta,
Upayakan sudah melakukan.
Tes kesehatan, meskipun itu bukan.
Satu paspor tadi ya istilah dokter.
Fajri paspor bahwa Anda tuh bebas.
Setidaknya mengurangi risiko.
Lah gitu. Mengurangi resiko dan
Tentu protokol kesehatannya juga harus dijalankan gitu.
Mungkin yang bisa disampaikan.
Untuk hari ini.
Mbak Dita. Ke depan pasti kita akan terus juga.
Betul. Gencarkanlah himbauan-himbauan itu. Ya.
Terima kasih, Mbak Dita. Dan memang.
Banyak hal yang ingin disampaikan, tetapi
Paling tidak itu intinya sudah disampaikan.
Mbak Dita ya, kepada.
Kita semua. Nah,
Ini dibandingkan dengan
Negara-negara lain ya.
Ini kita bicara Indonesia saja.
Atau sebetulnya ini juga ada
Apa ada apa namanya?
Pelajaran dari negara lain. Contoh ya.
Dari negara-negara lain gitu dok ya.
Biar masyarakat itu mengerti. Ini bukan.
Tentang Indonesia saja begitu loh dok ya.
Nomor satu yang perlu dipahami, kita
Dalam masih kondisi pandemi, dan bukan kita aja.
Seluruh negara di dunia, semua dunia, semua.
Benua di dunia lagi naik.
Angkanya. Yang kedua, terjadi
Angka peningkatan yang luar biasa di beberapa negara.
Karena perpindahan penduduk yang secara cepat.
Terutama karena memang waktu itu ada.
Upacara keagamaan juga. Contohnya di India.
Yang lagi luar biasa, sehari 400 ribu, meninggal.
Bisa sehari 4.000. Kemudian di Nepal.
Sekarang tetangganya Chili.
Kemudian Brazil sebelumnya.
Juga sempat sama dan beberapa memang.
Myanmar, Malaysia gitu, karena ada
Upacara keagamaan juga saat itu.
Dan Malaysia benar kehabisan krisis ICU sekarang kan.
Di Jakarta saya dengar IC mulai meningkat lagi.
Katanya. Poinnya adalah.
Bukan narasi ketakutan, tapi narasi.
Kewaspadaan bahwa ada banyak bentuk.
Dari kasih sayang kepada keluarga gitu.
Kasih sayang itu kan nggak harus kita.
Harus samperin, enggak, tapi ada banyak.
Manifestasi bentuk dari kasih sayang yang orang
Harus paham ini. Kalau saya sayang.
Sama nenek saya, ya saya jangan ketemuin.
Gitu, jangan ketemu gitu, jangan salaman.
Itu bahaya. Jadi kalau terlanjur.
Datang sampai kampung halaman.
Atau sampai tempat tersebut.
Prokes seperti ini. Kita boleh bertamu.
Asal gini caranya. Kalau begini caranya nih.
Jaraknya 1 meter minimal, kemudian.
Pakai masker semua orang, itu aman.
Dan apalagi misalnya udaranya terbuka, itu yang harus dipahamin.
Kemudian yang kedua, balik ke Jakarta.
Atau ke kota asal.
Anda kalau memungkinkan isoman 10 hari deh.
Misalnya, jangan ketemu orang gitu.
Jika memang ada anggaran.
Untuk tes ya lebih baik lagi. Jika tidak memungkinkan.
Mau berangkat ke kantor, mau ke mana pun.
Itu penting untuk menjaga.
Isolasi tersebut. Contohnya.
Karena gini, harus difahami bahwa
Pemerintah mengupayakan yang terbaik.
Tapi masyarakat harus membantu karena.
Mau sehebat apa pun anggaran yang digelontorkan.
upaya yang digelontorkan kalau masyarakatnya
Nggak bisa siap dan nggak mau ikut kerjasama.
Itu nggak akan bisa berhasil. Ini adalah
Kerjasama ini membutuhkan kerjasama semua pihak.
Bergandeng tangan. Kita masih dalam
Kondisi pandemi. Saya pengen ngasih contoh.
Ada negara-negara yang berhasil menangani pandemi.
Dengan kedisiplinan. Vaksin itu penting.
Tapi tetap butuh proses vaksinasi.
Ada Australia, ada Selandia Baru, ada Taiwan.
Kita bisa mention negara tersebut itu berhasil.
Karena protokol kesehatan yang baik.
Dan kita bisa kembali.
Ke situ, kembali kepada.
Kedisiplinan kita supaya.
Nanti ekonomi bisa pulih, semua bisa pulih. Itu.
Demi kita sendiri. Jadi ada banyak.
Bentuk sayang kepada keluarga kita.
Itu quotes dari saya. Iya.
Jadi artinya kita semua mengharapkan.
Pandemi ini segera berlalu.
Tetapi tindakan kita itu.
Juga harus benar juga begitu.
Kalau Anda ingin pandemi.
Segera berlalu maka.
Tahan diri, sabar begitu.
Nah, Dokter Fala, ya.
Perubahan perilaku dan juga Anda adalah seorang
Dokter. Iya. Ya, tadi saya hanya ingin
Menyambung apa yang disampaikan.
Dokter Fajri ya. Di satu sisi
Masyarakat begini, ya saya sehat.
Lalu kemudian dia ngelihat.
Ya berarti saya juga nggak apa-apa. Lalu.
Mereka melihat ya pas yang kena.
Bener nggak sih pemikiran seperti ini? Iya.
Saya rasa semua udah disampaikan.
Dari Ibu Dita.
Dari Dokter Fajri juga.
Jadi kalau saya mewakili dari bidang.
Perubahan perilaku Satgas dari.
Terus-terusan mengingatkan ini adalah.
Adaptasi dari kebiasaan baru.
Jadi lupakan yang lama bahwa.
Inilah yang baru.
Bahwa kita harus terus-menerus.
Ada yang namanya memakai masker kalau di saat sekarang.
Ada yang namanya menjaga jarak.
Ada yang namanya mencuci tangan dengan
Menggunakan sabun. Bila tidak memungkinkan, oke kita
Pakai hand sanitizer. Iya. Lalu jauhilah.
Mobilitas. Dua yang terakhir itu.
Sering dilupakan oleh orang-orang sehingga.
Mereka mendobrak protokol kesehatan.
Tadi. Iya. Gitu. Jadi selalu
Dan tambahan lagi adalah
Jauhi kerumunan dan.
Membatasi mobilitas itu sendiri. Ya.
Itu selalu digalakan.
Oleh pemerintah dan itu pola itu.
Dibuat untuk bisa menyelamatkan.
Semua orang untuk bisa.
Kita kembali mengekspresikan.
Rasa cinta kasih kita agar kita
Bisa kembali lagi nanti Lebaran.
Bertemu dengan eyang nini kita, eyang.
Buyut kita.
Lain sebagainya. Jadi tidak benar ya bahwa Saya rasa itu.
Kemudian berpikir bahwa.
Oh dia nggak apa-apa, berarti kan ya saya juga.
Nggak apa-apa pada akhirnya itu. Iya, Karena.
Protokol kesehatan itu dibuat untuk
Melindungi kita dan yang lebih utama.
Untuk melindungi orang lain. Ya.
Betul sekali. Baik, ya, terima kasih.
Untuk kesempatan kita.
Sayang sekali waktunya terbatas.
Tetapi nanti kita akan tentu saja gali.
Dalam perbincangan yang berbeda. Terima kasih.
Kemudian Dr. Fajri Adai.
Terima kasih, Dok ya.
Dan juga Mbak Adita.
Terima kasih untuk waktunya.
Dan juga kesempatan pada
Hari ini, Mbak Dita. Terima kasih.
Dengan demikian saya
Kita pada hari ini.
Dan semoga bermanfaat.
Dan tentu saja tetap patuh.
Pada protokol kesehatan.
Tetap memakai masker.
Dan memakai masker juga harus benar ya.
Jangan dipelorotin, jangan.
Pernah dilepas dan satu.
Hal ini ya sebelum kita menutup.
Perbincangan kita ya, betul ya.
Dr. Fala, Dr. Fajri ya.
Kadang-kadang orang menganggap.
Kalau lagi berbicara dengan teman.
Kemudian apalagi itu teman akrab.
Begitu ya, lalu dicopot maskernya.
Karena menganggap ah sama-sama.
Sehat ya. Sekali lagi.
Ini adalah adaptasi baru.
Maka kita harus disiplin terus.
Memakai masker kita. Dan penularan.
Tinggi juga pada saat kita membuka.
Masker, makan bersama dalam.
Jarak dekat ya, itu sudah apa.
Pasien-pasien yang mengaku.
Tertular pada saat itu.
Nah, selain memakai masker secara
Baik dan benar, tentu saja.
Adalah tadi sudah diingatkan.
Harus menjaga jarak.
Betul-betul ya, seperti
Hari ini pun kita 1,5 meter.
Hindari kerumunan. Ya.
Kemudian kita harus bisa.
Menahan diri kita untuk mengurangi.
Jaga kebersihan tubuh kita.
Jaga kebersihan tangan kita, cuci.
Tangan pakai sabun dengan air mengalir.
Atau dengan disinfektan.
Bahwa kesehatan itu bukan
Hanya untuk diri kita.
Tetapi orang lain itu patut.
Kita perhatikan. Terima kasih.
Salam sehat, salam tangguh.
Dan seperti yang dikatakan oleh
Kepala Satuan Tugas Penanganan.
COVID-19, Kepala BNPB.
Lebih baik kita
Cerewet ya, terus menerus kita.
Apa namanya, menyampaikan pesan.
Terima kasih Mbak Dita.